Kemudian dirasakan akan lebih mudah sekarang sosialisasi untuk pileg?

Secret and Newsroom, terima kasih sekali lagi.
Pintu kamar dibuat lebih lebar agar memudahkan pergerakan kursi roda.